Insiden yang menimpa seorang pengendara ojek online ini terjadi pada Minggu malam di Jalan KS Tubun, Palmerah, Jakarta Barat.
Dan sontak membuat heboh warga dan sejumlah pengendara yang melintas di lokasi.
Korban diketahui bernama Fadim. Ia tersangkut kabel udara yang putus hingga terkapar di tengah jalan.
Korban sempat kritis sebelum akhirnya meninggal dunia.
Kejadian ini pun membuat sejumlah pengendara roda dua kian resah dengan banyaknya kabel udara yang semrawut di jalan-jalan ibu kota.
Mereka berharap instansi terkait segera melakukan perbaikan agar tidak ada lagi korban jiwa.
Yang di atas itu dirapihin, kalau nggak salah, kalau bisa lewat bawah aja kan sering digali itu, yang tanah-tanah gali.
Itu kan harusnya lewat tanah aja, lewat bawah tanah.
Sebelumnya ada peristiwa serupa yang menimpa seorang mahasiswa Universitas Brawijaya Malang.
Tepat 7 bulan yang lalu, Sultan Rifat Al-Fatih menjadi korban dari kabel optik yang menjuntai di Jalan Raya Antasari, Jakarta Selatan. Suaranya bukan Suaranya
Sultan tidak bisa lagi kembali beraktivitas normal akibat mengalami kerusakan di bagian leher, urat nadi utama, hingga paru-paru yang tidak mengembang.
Anggota Ombudsman Johannes Widi Jantoro mengatakan
Tata kelola kabel ini harus segera diatur dengan tegas oleh pemerintah.
Meski telah bekerja sama dengan pihak ketiga, infrastruktur telekomunikasi sepenuhnya dikuasai oleh negara.
Kasus ini melibatkan baik itu apa istilahnya kelalaian gitu ya.
Dari pihak yang bertanggung jawab, mengapa dia tidak menjamin apa namanya fungsi dan juga keamanan.
Sementara itu, Pemprov DKI Jakarta menargetkan Jakarta akan bebas dari kabel dan tiang semrawut dalam 5 tahun mendatang atau pada 2025.
Sarana Jaringan Utilitas Terpadu SJUT baru terpasang 50 km lebih dari target Pemprov DKI sepanjang 200 km.
Kami sudah memanggil, mungkin hari Senin kami akan memanggil para operator, terutama mungkin yang sudah terpasang di sana. Tadi sudah sedikit mengidentifikasi lah kira-kira pemilik operator yang ada di sana siapa gitu. Dan mereka harus ikut bertanggung jawab karena memang secara teknis melintang terus mungkin ketinggian yang tidak standar yang
Pemerintah diharapkan bisa bertindak lebih taktis untuk mempercepat Jakarta bebas dari kabel dan tiang semrawut.
Agar tidak ada lagi korban jiwa maupun luka.